Massa Front Pembela Islam kembali akan mengawal pemeriksaan pemimpin mereka.
Yakni Rizik Sihab atas kasus dugaan penghinaan simbol dan lambang negara.
Sejak Senin subuh, massa mulai berkumpul di Masjid Al-Azhar, Jakarta Selatan.
Artinya untuk hari ini Daniar ya.
Dan selama masa pemeriksaan Rizik ini, polisi memang telah menetapkan Masjid Al-Azhar.
Sebagai pusat berkumpulnya dari masa FPI.
Seperti dilansir dari detik.com, rencananya Rizik Sihab akan melakukan sholat duha berjamaah.
Setelah itu, massa akan berkonvoy dengan kendaraan bermotor ke Senayan.
Kemudian berjalan kaki menuju kepolisian daerah Metro Jaya.
Rizieq akan diperiksa terkait dengan ceramahnya menyangkut logo Bank Indonesia.
Pada mata uang rupiah baru yang disebut-sebutnya mirip palu arit yang menjadi lambang komunis.
Dan kita telah terhubung langsung dengan koresponden CNN Indonesia,
Yang saat ini berada di lapangan Masjid Al-Azhar, Jakarta Selatan saat ini.
Ya, good morning Taza, bagaimana situasi terkini?
Ya, good morning. Pagi hari ini memang kawasan Al-Azhar sudah mulai cukup lancar.
Arus lalu lintasnya di sini sebelumnya memang antara pukul 6 hingga pukul 7 tadi.
Sempat terjadi kepadatan karena banyak orang tua yang menghantarkan anak mereka untuk bersekolah.
Dan juga kemudian dengan banyaknya masyarakat ataupun pendukung dari Rizik Syihab.
Yang berkumpul pada pagi hari ini dari sejumlah organisasi.
Masyarakat kemudian memadatkan arus lalu lintas di sini.
Namun begitu pada saat ini pada pukul 7.35 memang sudah mulai lancar begitu.
Dengan ada bantuan juga dari polisi lalu lintas yang melancarkan arus lalu lintas di sini.
Dan saya masih melihat masih ada para pendukung dari Rizik Syihab.
Dari sejumlah organisasi masyarakat yang terus berdatangan dan berkumpul di Masjid Al Azhar.
Dan memang tidak hanya datang dari GNPF MUI dan ataupun dari FPI.
Mereka juga datang dari kawasan Bogor ataupun dari Banten, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Dan mereka berkumpul.
Di sini sebagai bagian dari organisasi masyarakat seperti dari kami.
Ada juga dari LPI, Formula, ada juga dari Peta begitu.
Jadi tidak hanya FPI dan juga GNPF MUI.
Rencananya mereka akan bergerak dari sini sekitar pukul 8 pagi setelah melaksanakan sholat duha.
Untuk bergerak menuju ke arah Mapolda Metro Jaya.
Melalui kawasan Senayan begitu, melalui Jalan Sudirman menuju ke arah Mapolda Metro Jaya.
Begitu dengan menggunakan kendaraan roda 2, kendaraan roda 4, dan juga ada yang juga yang berjalan kaki begitu.
Dan rencananya memang pagi hari ini Rizik Syihab.
Akan diperiksa pada pukul 10 pagi hari nanti.
Dan memang sebelum pemeriksaan ini rencananya para anggota masyarakat ini.
Akan sudah berada di sana sekitar pada pukul 9 pagi hari nanti.
Baik, terima kasih ya Mumtaza untuk laporan Anda, kami nantikan.
Bagaimana pantauan terkini soal konvoi ataupun long march nantinya?
Akan dilakukan rencananya oleh beberapa anggota FPI.
Masa kita sebut seperti itu ya, untuk mengawal pemeriksaan dari Rizik Syihab.
Tapi memang Mapolda Metro Jaya ini menjadi pusat.
Untuk mereka berorasi ataupun berunjuk rasa.
Jadi nampaknya situasi lalu lintas akan padat di sana.
Jadi mungkin bagi Anda yang berencana pagi ini lewat ke daerah Al-Azhar.
Daerah Senayan ataupun Blok M.
Mungkin bisa agak lebih mengantisipasi jalanan ya.
Karena ini sepertinya akan banyak masa dari FPI.